Kita ke tanah air. Setelah menjadi tuan rumah Piala Asia di tahun 2007, Indonesia kembali dipercaya menjadi tuan rumah turnamen resmi FIFA Piala Dunia U20 di tahun 2021 mendatang.
Meski masih banyak pekerjaan rumah yang harus dibereskan, kesempatan menjadi tuan rumah Piala Dunia U20 ini mestinya juga menjadi tambahan motivasi bagi pemain muda Indonesia untuk dapat bersaing di level dunia.
Menyisihkan Brazil dan Peru, Indonesia untuk pertama kalinya akan menjadi tuan rumah Piala Dunia U20 tahun 2021 mendatang.
Ini artinya timnas sepak bola U20 Indonesia mendapat jatah satu tempat di turnamen, sekaligus kesempatan untuk bersaing dengan bintang-bintang muda sepak bola dunia.
Sebelumnya, timnas sepak bola Indonesia juga sudah pernah merasakan tampil di Piala Dunia U20 di tahun 1979 di Jepang.
Saat itu dari tiga laga yang dijalani, Indonesia selalu kalah dari Argentina, Polandia, dan Yugoslavia.
Sejak pertama kali digelar di tahun 1977, tak sedikit bintang-bintang sepak bola dunia yang lahir dari ajang Piala Dunia U20.
Mulai dari eranya Diego Armando Maradona, Zvonimir Boban, Andres Iniesta, hingga ke masanya Lionel Messi, Sergio Aguero, dan Paul Pogba.
Namun berbeda dengan Piala Dunia untuk timnas senior yang digelar 4 tahun sekali.
Piala Dunia U20 hanya digelar 2 tahun sekali.
Piala Dunia U20 edisi terakhir diadakan di tahun 2019 ini di Polandia.
Tim Ukraina keluar sebagai juara setelah mengalahkan Korea Selatan di partai puncak.
Untuk Piala Dunia U20 tahun 2021 mendatang, Indonesia telah menyiapkan 10 stadion yang dapat digunakan.
Stadion terletak di Pulau Jawa.
Sementara dua stadion lainnya ada di Palembang dan Bali.
Namun ada beberapa pekerjaan rumah yang harus diselesaikan Indonesia.
Syarat dari FIFA, seluruh stadion yang akan digunakan harus menggunakan kursi single seat.
Memiliki kamar ganti dan lampu stadion yang memadai.
Dan yang tak kalah penting, setiap stadion harus memiliki 5 lapangan latihan.
Dengan sisa waktu kurang lebih sekitar 2 tahun lagi.
Dan dengan dukungan penuh dari pemerintah.
Indonesia semestinya dapat membereskan semua pekerjaan rumah tadi.
Dan harapannya tentunya selain sukses sebagai penyelenggara,
Para pecinta sepak bola di tanah air juga berharap agar timnas sepak bola Indonesia tampil tidak mengecewakan di Piala Dunia U20 tahun 2021 nanti.